Libur panjang Imlek, ruas tol Cikampek dari arah Jakarta macet total sepanjang lebih dari 30 km.
Kemacetan di ruas tol Cikampek dari arah Jakarta Jumat siang ini sudah terjadi sejak Kamis sore kemarin.
Antrian kendaraan yang hanya dapat melaju dengan kecepatan 10 hingga 20 km per jam ini.
Dimulai dari Simpang Cikunir, Bekasi, sampai kilometer 31 ruas tol Cikampek.
Jasa Marga memprediksi jumlah kendaraan dari arah Jakarta yang melintas di ruas tol Cikampek akan mencapai 78.000 kendaraan.
Atau meningkat 4,29% dari waktu normal.
Jalur menuju kawasan puncak masih ditutup setelah tanah longsor.
Produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro akan melaporkan dari kawasan Puncak, Jawa Barat.
Dan ada juga rekan kami Mardika Utama.
Dari Bekasi Timur, Jawa Barat.
Kita ke Mutia terlebih dahulu. Mutia, selamat siang.
Sepi sekali ternyata di belakang Anda ya, yang biasanya pastinya sudah macet total.
Tapi jika saya ingin ke sana, walaupun jalur ditutup, apakah memang ada jalur alternatif lain yang disediakan oleh pihak kepolisian setempat?
Baik Iqbal, betul saat ini saya memang berada di Simpang Gadog dan memang untuk jalur sendiri.
Jika Anda bertanya.
Pengalihan arus ini juga berkaitan dengan adanya penutupan jalan dari 6 Februari 2018.
Mengingat kejadian longsor yang terjadi pada 5 Februari lalu di Riung Gunung di kawasan Gunung Mas.
Begitu, sehingga untuk jalur sendiri telah ditutup.
Namun ini kembali lagi ketika tadi saya melakukan wawancara dengan Kasat Lantas Polres Bogor AKP Hasbi Ristama.
Mengatakan bahwa banyak sekali simpang siur info yang terjadi dan diketahui oleh masyarakat.
yang diketahui adalah bahwa memang jalan ini tidak berjalan dengan jalan yang berjalan
Jalur puncak ditutup, menuju puncak ditutup, semua jalur menuju puncak itu ditutup.
Bahwa yang benar adalah untuk jalur sendiri yang ditutup sampai saat ini.
Pemanjangan jalur dari hari Jumat kemarin adalah perihal jalur dari arah kawasan Gunung Mas menuju Ciloto.
Sehingga akan ada sekitar dua opsi lainnya yang bisa ditempuh walaupun menempuh waktu perjalanan 2,5 hingga 3 jam lebih lama.
Namun dengan memutar tersebut Anda bisa melalui jalur tetap menuju ke arah.
Puncak dan Cipanas dan sekitarnya.
Dan Iqbal, perihal laju kendaraan yang memang Anda lihat sekitar saya.
Menuju pukul 11.30 terlihat lenggang begitu.
Tapi tadi setelah saya pantau pun dari Simpang Ciawi menuju Simpang Gadog.
Memang ada sedikit penumpukan kendaraan ketika keluar dari gerbang tol Ciawi.
Tadi pada pukul 7.30 pagi ketika saya pantau pun juga masih terlihat padat.
Begitu kendaraan berplat B, kendaraan-kendaraan dari Jakarta begitu menuju ke kawasan Puncak.
Dan kawasan tempat tempat wisata yang ada di sekitar sini.
Jika Anda bertanya perihal pengalihan arus ataupun jalur alternatif yang bisa ditempuh oleh masyarakat.
Yang ingin menuju ke puncak Cipanas dan sekitarnya.
Satu, yang pertama adalah di persimpangan jalan antara keluar di gerbang tol Ciawi.
Di sebelah kanan Anda akan melihat plang ini bertuliskan adanya evakuasi dan juga perbaikan longsor.
Sehingga Anda bisa menempuh jalur tersebut, yaitu jalur Sukabumi dan Jonggol, menuju ke Jonggol maksud saya.
Lalu yang kedua adalah jalur menuju Cariu Jonggol yang bisa Anda lalui itu dari Cibubur, Cileungsi, Cariu dan juga Jonggol.
Itu adalah jalur alternatif yang menempuh jalan sekitar 2,5-3 jam lebih lama.
Ini dikatakan pula untuk peningkatan volume kendaraan yang biasanya terjadi di akhir pekan, apalagi libur panjang begitu Iqbal.
Dari 2.000 5.000 kendaraan pada hari kerja dan dikatakan di akhir pekan bisa meningkat hingga 15.000 kendaraan.
Untuk itu Anda mungkin dengan adanya kesimpangsiuran info ini ditegaskan kembali oleh Polresta Bogor.
Dikatakan bahwa jalur sampai ke titik kawasan Gunung Mas masih dibuka, Iqbal.
Jadi untuk Anda yang ingin berencana berwisata ke Taman Wisata Matahari, The Ranch, ataupun Taman Wisata Gunung Mas sendiri itu masih dibuka.
Di titik itu akhirnya ditutup sampai ke Ciloto, sehingga Anda pun bisa memutar untuk menuju ke daerah Puncak.
Namun untuk dari Simpang Ciawi, Gadok sampai ke titik terakhir yaitu Gunung Mas itu masih dibuka sehingga Anda yang ingin berwisata bisa melaju ke jalur ini. Iqbal.
Baik Mutia, walaupun harus memutar 3 hingga 4 jam, tapi tidak masalah ya karena siang ini cukup lancar di kawasan itu.
Mutia, terima kasih. Selanjutnya kita akan beralih ke Bekasi Timur, ada Mahardika Utama di sana.
Dika, sejak kemarin seperti kita ketahui di sana sudah macet.
Total. Lalu bagaimana dengan siang ini? Apakah kemacetan juga masih cukup panjang?
Jadi saya agak malas nih pulang ke Bekasi lagi untuk hari ini.
Ya, selamat siang Iqbal. Saya membutuhkan waktu lebih dari 2 jam dari Jakarta Selatan untuk sampai ke titik saya berdiri saat ini di Bekasi Timur.
Karena kemacetan sudah terjadi seperti yang bisa Anda saksikan di belakang saya ini, sudah tampak dari kawasan Simpang Susun Cikunir atau bahkan dari kawasan Jatiwaringin.
Itu artinya dari kilometer
Ruas tol Cikampek. Dan kemacetan ini, info yang saya terima, sudah semakin panjang dan sudah mengular hingga lebih dari 30 km dan sampai ke kilometer 31 ruas tol Cikampek dari arah Jakarta.
Bahkan tadi ketika saya memantau lewat aplikasi Waze ataupun juga Google Maps, kemacetan ini bahkan juga kembali terjadi sampai ke kilometer 42.
Kemacetan hari ini bahkan yang terjadi sejak kemarin ini akibat bertambahnya jumlah kendaraan dari arah Jakarta yang akan keluar.
Ibu kota baik melalui tol Cipali ataupun juga melalui tol Purbalenyi menuju ke arah Bandung misalnya.
Karena libur Imlek yang cukup panjang sejak hari ini sampai hari Minggu nanti, dan diprediksi arus balik sendiri baru akan terjadi pada hari Minggu nanti.
Untuk mengantisipasi kemacetan yang terjadi sebenarnya sudah ada langkah-langkah yang diambil oleh pihak dari PT Jasa Marga.
Di antaranya mulai dari membuka seluruh gerbang atau gardu tol di gerbang tol Cikarang Utama dari 16 menjadi 20.
Dan selain itu juga membuka parking bay.
Di kilometer 18 itu artinya nanti kendaraan yang akan masuk ke rest area di kilometer 19 tidak akan menumpuk di satu titik saja.
Dan ada juga imbauan untuk menggunakan lajur alternatif dari Cikunir menggunakan lajur arteri di Kalimalang.
Tetapi memang tampaknya masyarakat lebih memilih untuk menggunakan ruas jalan tol di tol Cikampek ini.
Dan opsi terakhir yang juga akan digunakan oleh pihak dari Jasa Marga dengan diskresi kepolisian tentunya adalah.
Dengan memperlakukan sistem kontraflow di ruas tol Cikampek.
Dari arah Jakarta menuju ke Cikampek.
Namun sampai siang hari ini memang belum tampak ada skema kontraflow yang diberlakukan di ruas tol Cikampek.
Jasa Marga memprediksi bahwa kemacetan ini akan terjadi sampai siang bahkan sampai malam hari nanti dan akan berlanjut pada hari Sabtu esok.
Diprediksi jumlah kendaraan ini akan bertambah mencapai 78.000 kendaraan. Ini artinya meningkat 4,29% jika dibandingkan dengan waktu.
Normal, Iqbal. Dan memang kalau kita bicara kemacetan di ruas tol Cikampek
Cikampek bukan hanya terjadi di masa long weekend saja seperti ini. Dan kemacetan ini bukan artinya berdasarkan satu faktor saja, tetapi juga ada faktor-faktor pendukung lainnya yang membuat kemacetan di ruas tol Cikampek ini menjadi lebih parah. Di antaranya adalah pembangunan proyek LRT yang masih berjalan dan juga di bagian tengah ruas tol Cikampek ini juga.
Jawa Barat, dan itu artinya ada ruas jalan yang semakin menyempit.
Maka bisa dipastikan jika ada pertambahan volume kendaraan.
Seperti yang terjadi pada masa long weekend seperti ini.
Akan terjadi kemacetan yang cukup parah dengan jangka waktu yang cukup panjang.
Wah, luar biasa sekali. Anda dari Jakarta ke Bekasi Timur harus menempuh 2 jam.
Itu sama saja dari Jakarta ke Surabaya menggunakan pesawat ya.
Mardika Utama, terima kasih.
Sebelumnya ada Mutia Wiro Sastro.